Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Ratusan warga Tuban Kamis siang memblokir jalur nasional Pantura.
Aksi ini dilakukan karena warga kecewa terhadap Badan Pertanahan Negara.
Yang tak kunjung menyelesaikan kasus sengketa tanah.
Aksi blokir jalur Pantura dilakukan warga Desa Gaji, Tuban.
Puluhan warga berbaring di tengah jalur nasional penghubung Jawa Tengah dan Jawa Timur itu.
Akibat aksi pemblokiran ini, arus lalu lintas jalur Pantura lumpuh selama lebih dari 1 jam.
Ratusan kendaraan baik angkutan berat maupun angkutan penumpang berhenti total.
Kemacetan panjang tidak terhindarkan sejauh 2 km.
Aksi ini merupakan luapan kekesalan warga yang tidak ditemui Ketua Badan Pertanahan Nasional BPN setempat.
Awalnya warga berdemo menuntut BPN segera menerbitkan.
Sertifikat tanah yang diajukan oleh warga secara massal.
Status tanah itu menurut warga masih dalam sengketa dengan PT Semen Indonesia.
itu memang benar silahkan dicek di lokasinya bersama pt semen indonesia
Kalau memang BBN memang surat ukur yang
Diterbitkan 98 itu memang benar, silahkan dicek di lokasinya bersama PT Semen Indonesia. Kalau
Memang itu benar, silahkan dieksekusi oleh PT Semen Indonesia.
Pemblokiran jalur Pantura yang dilakukan warga akhirnya selesai setelah polisi bernegosiasi dengan pimpinan warga.
Sementara warga berencana akan kembali menggelar demonstrasi dalam beberapa hari ke depan.
Jika tidak ada respon dari BPN, maka warga mengancam akan kembali memblokir jalur Pantura.
Dion Fajar Arianto, Tuban.